Komite Pemilihan atau KPPSSI akhirnya mengumumkan 5 nama yang masuk sebagai daftar calon sementara Ketua Umum PSSI.
Setelah melewati proses verifikasi dan penelitian dokumen, pengumuman dilakukan oleh KPPSSI di area Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta, Selasa sore.
Ada pun 5 nama yang masuk sebagai daftar calon sementara Ketua Umum PSSI.
Yakni A.A. Lanyala Mahmud Mataliti, Arif Putra Wicaksono, Doni Setiabudi, Erick Thohir, dan Fari Jemi Francis.
Selain lima nama tersebut, KPPSSI juga mengumumkan sebanyak 16 calon yang satu di antaranya.
Merupakan Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali.
Yang dinyatakan lolos dan dapat bertarung dalam perebutan kursi wakil ketua umum PSSI.
Komite Eksekutif PSSI juga mengumumkan sebanyak 53.
Tiga nama yang dinyatakan lolos sebagai calon anggota Exco.
Ketua Komite Pemilihan PSSI menyebut dalam proses tersebut sempat terjadi beberapa kali deadlock.
Hingga keputusan terpaksa harus diambil melalui mekanisme voting.
Dinamika sangat kuat terjadi di internal kami.
Terutama terkait dengan ketelitian.
Serta syarat-syarat lain yang disyaratkan oleh statuta.
Bahkan beberapa.
Kali rapat komite pemilihan dalam proses tersebut.
Sempat terjadi beberapa kali deadlock.
Bahkan pada ekstrimnya.
Suatu keputusan terpaksa kita ambil melalui mekanisme voting.
Sementara itu, Ketua Komite Banding PSSI memberikan waktu 3 hari.
Yakni mulai tanggal 1 hingga 3 Februari.
Untuk mereka yang tidak puas dengan hasil keputusan ini.
Setelah selesai melakukan proses banding, nanti.
Pada tanggal 6 Februari, KPPSSI baru akan mengumumkan daftar calon tetap.
Lalu hari ini ada DCS.
Itu diberikan kepada kami, komite banding.
Dan 3.
Memeriksa mereka-mereka yang merasa tidak puas.
Di tingkat pertama, komite banding.
Nanti mereka akan ke kami kembali.
depannya kan.
Dalam kategori calon wakil ketua umum,
Terdapat 5 nama yang tak lolos dan tak dapat mengajukan banding.
Di antaranya Azrul Ananda, Bambang Pamungkas, Ponaryo Astaman, Achsanul Qosasi, dan Iwan Budianto.
Dari hasil verifikasi yang bersangkutan dinilai tak memenuhi persyaratan dokumen.
Yang diatur dalam Statuta PSSI 2019.
Rizky Iktiar Yahya, Jakarta.